Sebaran kasus terkonfirmasi COVID-19 klaster industri kembali terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Kali ini lebih dari 200 karyawan pabrik elektronik asal Korea di kawasan industri MM 2100 terkonfirmasi COVID-19.
Aktivitas produksi terpaksa dihentikan setelah perusahaan tersebut merumahkan ratusan karyawan lainnya.
Kemunculan klaster baru dari sektor industri diketahui saat usai dilakukan swab test terhadap 600 karyawan.
Dan didapati kurang lebih 238 karyawan dinyatakan terkonfirmasi COVID-19.
Sejauh ini pihak gugus tugas terus melakukan pendalaman dengan tracing terhadap karyawan lain yang pernah kontak dekat.
Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Bekasi juga melakukan koordinasi dengan Dinas Perindustrian, TNI, Polri dalam penanganan kasus tersebut.
Dan kita sudah
Terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim di kawasan industri MM 2100 Bekasi, Jawa Barat.
Selamat pagi Karmel, bagaimana dengan kondisi pabrik kawasan industri pada pagi hari ini?
Terkait dengan temuan ada lebih dari 200 karyawan yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Yuda dan Lady.
Benar sekali, sebanyak 238 karyawan PT LG Electronics Indonesia.
Yang berlokasi di
Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi terdeteksi positif COVID-19 setelah dilakukan tes swab massal pada tanggal 21 Agustus kemarin.
Pihak perusahaan bersama dengan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kabupaten Bekasi.
Bersama melakukan tes swab massal pada 600 karyawan.
Dan dari 600 karyawan pabrik tersebut, sebanyak 238 terdeteksi positif COVID-19.
Juru bicara gugus tugas Kabupaten Bekasi Alamsyah.
Mengatakan bahwa tes swab massal awalnya dilakukan setelah ditemukan ada karyawan pabrik tersebut.
Yang meninggal pada tanggal 19 Agustus di Rumah Sakit Pasar Rebo, Jakarta Timur akibat COVID-19.
PCR massal langsung dilakukan pada tanggal 21 Agustus.
Dan selain dari itu memang almarhum karyawan yang meninggal pada tanggal 19 kemarin.
Kerjanya bersifat mobile.
Dalam arti ia merupakan staf pabrik.
Yang sering berkeliling di dalam pabrik saat sedang bekerja.
Menurut Alamsyah, pada saat ini karyawan yang terdeteksi positif
Karyawan tersebut mereka sebagian dirawat di rumah sakit dan sebagian isolasi mandiri di rumah.
Namun hingga saat ini kami memang belum mendapatkan informasi.
Berapa jumlah karyawan yang melakukan isolasi mandiri.
Dan berapa karyawan yang dirawat di rumah sakit.
Karena Yuda dan Lady mengingat bahwa klaster LG ini ada cukup banyak.
Dan menurut surat edaran Menteri Perindustrian nomor 8.
Pabrik dapat melakukan sejumlah langkah jika ditemukan ada karyawan yang positif di dalam kawasan kerja.
Untuk PT LG ini mereka memilih untuk memberhentikan produksi selama 14 hari.
Dimulai dari hari Senin tanggal 24 Agustus kemarin.
Dan saat ini kami berada di kawasan industri MM 2100, namun
Kami tadi sempat mencoba untuk mendatangi pabrik LG yang memang lokasinya tidak jauh dari tempat di mana saya berada.
Namun tadi kami ditegur oleh satpam yang ada di tempat.
Sehingga kami tidak bisa memberi live report dari depan pabrik itu sendiri.
Namun kami melihat memang tidak ada kendaraan yang masuk keluar dari pintu utama pabrik LG.
Di kawasan industri MM 2100 sejak pagi hari ini.
Meski begitu kami tidak mengetahui apakah
Pintu utama merupakan pintu satu-satunya yang dibuka.
Selain dari itu kami juga tidak mengetahui.
Pihak perusahaan belum memberitahu apakah pihak pabrik menerapkan protokol pencegahan COVID-19 yang tepat.
Dalam arti kami tidak tahu apakah sistem zonasi atau sistem physical distancing diterapkan di kawasan pabrik LG.
Dan Yuda dan Lady, memang nanti pada jam 1 siang waktu Indonesia Barat.
Akan diadakan press conference di pelatihan.
Kesehatan Cikarang, dan press conference tersebut akan membahas penanganan klaster LG.
Yang akan dilakukan oleh pemerintah dan juga dari pihak perusahaan.
Rencananya press conference pada jam 1 siang nanti akan dihadiri oleh
Dinas Perindustrian, Dinas Tenaga Kerja, Gugus Tugas Kabupaten Bekasi, dan juga pihak Kapolres Yuda dan Lady.
Iya, jika tadi perusahaan LG akhirnya ditutup sementara begitu ya yang di kawasan Bekasi.
Bagaimana dengan industri lainnya begitu yang ada di kawasan
Di sana, apakah juga nanti akan diputuskan tes swab terhadap ratusan karyawan yang juga bekerja di industri lain begitu yang ada di sana?
Iya, Lady, mengenai industri yang lain memang saat ini pemerintah Kabupaten Bekasi masih terus melakukan kontak tracing seperti itu.
Pada klaster di industri, di kawasan industri.
Saat ini memang seperti yang bisa dilihat di belakang saya, kawasan industri MM 2100 pada pagi hari ini sangat padat.
Tadi kami juga perjalanan ke sini menemukan kepadatan di jalan.
Dan untuk informasi lebih jauh memang kami harus menunggu press conference yang nanti akan dihadiri oleh
Gugus tugas dan juga Dinas Tenaga Kerja serta Dinas Perindustrian yang akan dilakukan di Balai Pelatihan Kesehatan Cikarang, Yuda dan Lady.
Baik Karmel, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Karmel.